Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia New Day.
Jelang pembukaan PON ke-20 Papua 2022.
Sekelompok pemilik lahan yang menjadi stadion utama Lukas NMB.
Masuk atau menutup pintu masuk stadion.
Dan 4 pengunjuk rasa kemudian diperiksa polisi.
Dengan membawa spanduk, aksi massa sempat menutup pintu masuk stadion.
Aksi pemalangan ini sempat ricuh saat aparat kepolisian Polres Jayapura.
Ini mencoba untuk membubarkan aksi dari warga pemilik lahan Stadion Utama Lukas Enembe.
Aparat kepolisian menangkap 4 warga yang menjadi penanggung jawab aksi.
Dan dibawa ke Mapolda Papua untuk dilakukan penyelidikan.
Aksi ini tidak mengganggu jalannya tes event PON ke-20 Papua.
Keempat warga sedang dilakukan pemeriksaan.
Untuk mendapatkan keterangan dan penjelasan.
Dari yang bersangkutan.
Tentang apa yang dilakukan dan mengapa mereka melakukan.
Ini akan nanti terkuak dengan sendirinya.